Jelang Hari Raya Idul Fitri, suasana di Bandara Halim Perdana Kusuma Jakarta sudah normal.
Belum ada lonjakan jumlah pemudik karena diperkirakan puncak arus mudik di bandara ini sudah terlewati, yaitu Sabtu lalu.
Suasana berbeda terlihat di terminal keberangkatan Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta, Selasa siang.
Antrean penumpang di loket check-in dan kepadatan di area tunggu yang beberapa hari lalu terlihat, kini tidak lagi terlihat.
Dan Dea Kartika saat ini berada di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Kami ajak Anda melihat bagaimana suasananya siang ini di sana, Dea.
Selamat siang, Putri.
Betul sekali bahwa ada perbedaan jumlah pemudik yang melakukan perjalanan melalui Bandar Udara Halim Perdana Kusuma.
Di mana pada kemarin hari Sabtu dan juga Minggu yang merupakan puncak arus mudik.
Tepatnya di hari Sabtu, ada total 12.000 penumpang yang diberangkatkan dari Bandar Udara Halim Perdana Kusuma menuju ke sejumlah destinasi pilihan mereka.
Namun di hari ini jumlahnya berkurang cukup signifikan.
Dari tadi pagi pukul 5 hingga pukul 11.30 waktu Indonesia Barat baru ada 2.250 penumpang saja.
Yang diangkut dengan 16 pesawat menuju ke sejumlah destinasi pilihan mereka seperti Ambon, kemudian ada Balikpapan.
Semarang dan juga Surabaya, Putri.
Dan terkait dengan hal ini, dari Angkasa Pura II sendiri tidak kemudian mengendurkan kinerja mereka.
Mereka juga mengakui bahwa mereka akan tetap bersiap untuk menunggu para penumpang yang ingin melakukan perjalanan melalui Bandar Udara Halim Perdana Kusuma ini, Putri.
Dan selain itu kami juga melihat suasana yang cukup berbeda di Bandar Udara Halim Perdana Kusuma.
Tepatnya pasca insiden bom bunuh diri yang terjadi di Mapolresta Solo, Jawa Tengah.
Di mana kami melihat para anggota TNI khususnya dari Kopaska dan juga polisi militer bersiaga dengan jumlah yang menurut kami jauh lebih banyak dibandingkan tadi pagi sebelum ada insiden bom di Mapolresta Solo.
Artinya ini ada pengetatan keamanan dari anggota TNI setempat, Putri.
Baik, terima kasih Dea Kartika langsung dari Halim Perdana Kusuma.